Kita beralih ke berita olahraga.
Sebanyak 737 atlet PON Jatim Kamis siang dilepas Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Soekarwo berharap PON 19 di Jawa Barat nanti.
Kontingen Jatim dapat meraih 152 medali emas.
Sedangkan untuk memotivasi atlet,
KONI Jatim telah menyiapkan bonus sebesar 250 juta rupiah.
Bagi mereka yang meraih medali emas.
Diantar oleh masyarakatnya. Sebanyak 737 atlet.
sebanyak tujuh ratus tiga puluh tujuh atlet dan tiga ratus lima puluh delapan ofisial pon jawa timur
Kamis sore dilepas secara resmi oleh Komandan Kontingen Jatim Soekarwo.
Di halaman Gedung Negara Gerahadi, Surabaya.
Para atlet PON Jatim ini akan mengikuti 56 cabang olahraga.
Yang dipertandingkan di PON 19 Jawa Barat.
Gubernur Soekarwo menargetkan kontingen Jatim dapat memperoleh 152 medali emas.
Target ini dua kali lipat dari perolehan medali pada PON 18 di Riau.
Sementara untuk merangsang semangat dan motivasi atlet.
KONI Jatim akan memberikan bonus yang menggiurkan.
Bagi setiap atlet yang memperoleh medali.
Untuk emas perorangan kita sudah sampaikan pada Pak Gubernur.
Untuk perak itu sekitar 100.
Jutaan, untuk perunggu sekitar 60 jutaan.
Jatim kali ini dapat memenuhi target.
Terlebih pihaknya telah menyusun desain persiapan atau puslatda.
Selama 3 tahun yang lebih mutakhir dari sebelumnya.